Unjuk rasa menolak kenaikan harga BBM digelar hari ini dan kita akan pantau situasi terkini bersama Edo Ekariski yang ada di depan gedung DPR.
Halo, selamat siang Edo, bisa Anda jelaskan apakah memang ini sudah semuanya berkumpul di sana dan sebenarnya apakah ada tuntutan lain selain kenaikan harga BBM ini?
Selamat siang Iqbal, kalau bisa Anda melihat di belakang saya kedatangan para demonstran yang berasal dari Partai Serikat Buruh dan juga organisasi Serikat Buruh.
Ini baru saja hadir kurang lebih sekitar setengah jam yang lalu.
Kalau dari informasi yang didapatkan di hari sebelumnya, rencananya buruh memang datang ke kompleks parlemen atau di depan kompleks parlemen.
Tepatnya di jalan.
Raya Gatot Subroto ini pukul 10, namun mereka baru datang sekitar pukul 10.30 tadi.
Orasi baru saja dilakukan melalui dua mobil komando yang juga sudah hadir di depan kompleks parlemen.
Orasi yang digaungkan adalah berkaitan dengan penolakan para buruh terhadap kebijakan pemerintah yang dilakukan pada hari Sabtu lalu.
Ini berkaitan dengan dinaikannya harga BBM bersubsidi.
Dan kalau bisa saya jelaskan juga, setelah para buruh berkumpul.
Jalanan Gatot Subroto yang di depan kompleks parlemen ini juga sebagian sudah ditutup.
Artinya rekayasa lalu lintas di depan kompleks parlemen DPR MPR ini juga sudah mulai dilakukan sebagian dari tiga jalur biasa atau jalur arteri.
Yang biasanya dilewati oleh kendaraan di depan kompleks parlemen ini sementara ditutup karena massa sudah mulai memenuhi badan jalan.
Dan satu jalur dibuka yaitu melalui jalur Transjakarta atau jalur busway.
Sementara mobil-mobil kendaraan pribadi saat ini untuk melewati depan kompleks parlemen harus melewati jalur Transjakarta atau jalur busway.
Sementara berkaitan dengan tuntutan dari buruh dari demo yang ada di depan gedung DPR.
Para buruh hadir di depan gedung DPR ini ingin meminta agar para anggota dewan segera membuat pansus atau panja dan memanggil tiga menteri berkaitan yang berkaitan dengan kebijakan perekonomian.
Yaitu adalah Menteri Perekonomian, Menteri Keuangan, dan juga Menteri ESDM.
Di mana pansus atau panja yang diminta oleh buruh untuk segera dibuat oleh anggota DPR ini bertugas atau diminta segera mungkin mengevaluasi kebijakan perekonomian.
Yang diambil oleh tiga menteri tersebut dalam kurun waktu beberapa waktu belakangan ini, khususnya berkaitan dengan dinaikannya harga BBM bersubsidi.
Demonstrasi ini juga digelar menurut dari Presiden KSPI sendiri didasari atas kekhawatiran.
Bahwa kenaikan BBM nantinya akan memicu peningkatan ongkos industri yang nantinya ini akan berdampak pada peningkatan jumlah PHK di kalangan buruh.
Aksi juga digelar di beberapa kota lainnya selain di Jakarta, namun memang saat ini pihak buruh sendiri mengklaim 3.000 atau sampai 4.000 buruh akan memenuhi kawasan depan kompleks parlemen atau khususnya di kota Jakarta.
Buruh juga menganggap kenaikan harga BBM ini akan menambah persentase penurunan.
Daya beli hingga 50%. Ini dampak dari analisa dari pihak buruh yang mengatakan bahwa kenaikan harga BBM ini akan meningkatkan inflasi hingga mencapai 8%.
Upah buruh yang tidak naik, diklaim tidak naik selama 3 tahun terakhir juga menjadi alasan buruh menggelar demonstrasi kali ini dan menyebabkan akan semakin memperparah kondisi daya beli di masyarakat.
Dengan ditambahnya adanya beban bagi masyarakat dengan dinaikannya harga BBM bersubsidi.
Buruh juga menuntut bahwa ingin agar pemerintah dan juga DPR menekan agar Omnibus Law ini dicabut dan juga segera menaikkan upah mereka di kisaran 10 sampai 13%.
Namun dari keterangan Presiden KSPI Said Iqbal sendiri yang menyampaikan bahwa Menteri Ketenagakerjaan akan melakukan proses penghitungan ulang upah buruh di tahun mendatang di tahun 2023 berdasarkan PP 36.
Yang membuat para buruh ini pesimistis bahwa upah mereka nantinya akan dinaikkan jika penghitungan didasari dari peraturan tersebut, begitu Iqbal. Dan sementara ini para buruh sendiri masih menantikan agar beberapa anggota dewan yang ada di dalam kompleks parlemen untuk bisa keluar gedung dan menemui para demonstran. Ini diinginkan oleh para buruh sebagai bentuk.

Akan terus dilangsungkan hingga mereka mendapatkan tanggapan langsung dari anggota dewan khususnya mengenai pembentukan pansus dan panja untuk mengevaluasi kebijakan ekonomi yang dilakukan dalam beberapa waktu terakhir oleh pemerintah. Iqbal.
Baik, Edo Ekariski langsung dari kawasan gedung DPR MPR Senayan, Jakarta. Terima kasih.